Ya pemirsa, Wali Kota Bandung Ridwan Kamil atau yang suka disapa Kang Emil.
Menjalani perawatan di Rumah Sakit Santosa Bandung sejak Minggu petang kemarin.
Ya, orang nomor satu di kota Bandung tersebut dirawat setelah mengalami demam dan kelelahan.
Hingga kini Ridwan Kamil pun masih belum dapat ditemui.
Wali Kota Bandung Ridwan Kamil akhirnya menjalani perawatan di Rumah Sakit Santosa, Kota Bandung, Minggu petang kemarin.
Sebelumnya Ridwan Kamil hanya dirawat di rumahnya.
Dari foto yang dibagikan dalam akun media sosialnya, orang nomor satu Kota Bandung ini terbaring lemas dengan selang infus menempel di tangan.
Sebelum dibawa ke rumah sakit, Kang Emil mengalami demam tinggi dan harus beristirahat di rumahnya.
Pada Minggu petang, ia dibawa ke rumah sakit untuk menjalani perawatan.
Sekretaris Daerah Kota Bandung Yosi Irianto yang sempat membesuk Senin pagi melihat kondisi Ridwan Kamil mulai membaik.
Tapi intinya adalah Pak Wali memang perlu istirahat ya.
Jadi memang kecapean yang sangat luar biasa.
Tadi saya pagi-pagi menjenguk dan sudah segar, bahkan mulai hari ini juga beliau sudah termasuk juga beliau menandatangani surat karena saya juga melaporkan beberapa hal.
Ya, kecapean saja ya, jadi intinya perlu istirahat.
Belum dapat dipastikan apa penyakit yang diderita Kang Emil.
Namun melalui pesan pendek.
Sang istri Atalia Kamil memberikan keterangan jika Ridwan Kamil positif menderita demam berdarah.
Tony Oktora, Bandung.
Iya, memang ini ya, sekarang ini cuacanya sedang nggak karu-karuan juga.
Jadi memang harus fit untuk Anda semua ya.
Bukan saja hanya untuk Kang Emil, tapi juga untuk kita semuanya.
Harus fit, makan yang benar, dan juga istirahat yang cukup.
Ya, cuaca nampaknya tidak menentu ya.
Bukan cuma soal bagaimana cuaca itu nanti langsung menerpa tubuh kita jadi tidak fit.
Tapi cuaca juga bisa menimbulkan jentik-jentik nyamuk itu tadi.
Makanya tadi kita bantu Anda untuk mengurangi ya nyamuk-nyamuk yang ada.
Apalagi untuk menularkan demam berdarah yang saat ini juga nampaknya lagi ini timbul lagi ya.
Jadi sedang menjangkiti banyak sekali orang-orang di sekitar kita.